Selamat pagi. Dalam rangka mempererat hubungan Bank Sentral kepada masyarakat,
Hari ini Bank Indonesia melakukan sosialisasi pertamanya di tahun 2015 di depan Gedung Thamrin, Jakarta Pusat.
Ya, meskipun kondisi cuacanya kurang begitu mendukung,
Namun hal ini tidak menurunkan animo masyarakat untuk berpartisipasi.
Very good initiative. Ya, saya punya ATM BI. Punya ATM BI. BI. Baru saja kita selesai menyaksikan acara yang digelar oleh Bank Indonesia di depan kantor Bank Indonesia.
Namun untuk lebih lengkapnya, saya ingin mengajak Anda untuk berbincang langsung dengan Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Bapak, ini tadi acaranya meriah sekali.
Boleh tahu nggak Pak, apa sebenarnya yang melatar belakangi Bank Indonesia mengadakan acara seperti ini?
Ini kan ada beberapa hal ya.
Pertama untuk meningkatkan awareness masyarakat.
Karena belum tentu masyarakat yang setiap harinya melintasi depan kantor Bank Indonesia ini paham betul apa itu Bank Indonesia, apa itu tugas-tugasnya.
Jadi untuk meningkatkan awareness itu ya.
Kemudian ini juga ada fungsi sosialnya.
Karena kita juga buka stand di sini di beberapa tempat ini untuk juga mendorong perekonomian.
Yang bisa mendorong juga implementasi uang elektronik.
Kemudian menawarkan produk-produk lain untuk kredit mikro, UMKM.
Juga ada di sini sosialnya juga dari BI ada pelayanan kesehatan.
Yang saya kira sangat menarik.
Tidak kalah lagi pentingnya ada penukaran uang.
Yang dibantu oleh ya, Departemen Pengelolaan Uang.
Harapannya semakin lama masyarakat semakin aware dengan apa itu Bank Indonesia.
Sebuah bank sentral Republik Bank Indonesia.
Kalau masyarakat sudah aware, mengerti fungsinya, mereka akan mendukung kebijakan-kebijakan Bank Indonesia.
Bila masyarakat membutuhkan informasi terkait Bank Indonesia maupun yang lain, silakan tekan di.